Ya, walaupun saya tidak bercita-cita jadi menteri, tetapi ini untuk sebuah kebaikan bangsa kita, saya bersedia, begitu kurang lebih.
Ya. Pakai baju putih ada yang minta atau inisiatif sendiri?
Nanti diumumkan oleh Bapak langsung.
Misalnya ya tadi kreativitas, meningkatkan kemampuan kreativitas bangsa kita gitu sehingga mampu bersaing di dunia internasional dan lain sebagainya gitu ya.
Events juga tadi kalau nggak salah.
Ya aturannya kan harus mengundurkan diri kalau jadi.
Ya belum dong, orang baru.
Ya secepatnya, ya secepatnya. Ya.
Ya kan ada beberapa juga, bukan di net aja, di kumparan juga.
Ya kan? Iya. Pak, tadi bincang soal inovasi. Tadi dalam perbincangan itu ada gagasan-gagasan yang Bapak sampaikan ke Presiden, enggak tadi soal event gitu. Apa ada event-event? Oh, tadi.
Tadi malah banyak ngobrol soal yang lain ya, yang tidak ada hubungan sama ini gitu ya. Ngobrol-ngobrol biasa aja.
Dari istana atau dari sendiri? Ini.
Tadi kan saya datang pakai baju ini, masa.
Oh, enggak.
Tapi komunikasi dengan Presiden Jokowi memang baru sekali ini atau sudah pernah sebelum-sebelumnya? Ya kan.
Pernah ketemu tapi kan konteksnya berbeda.
Ya, gitu ya. Yang nanya di sini.
Yang nanya di sini.
Nggak sopan kalau yang nanya di sini jawabnya ke sana kan gitu.
Baru pertama kali ini ngomongin soal menteri.
Mas Wisnu. Bilang nggak Pak, bakal diumumin kapan Pak?
Nanti diumumkan oleh.
Nanti tanya sama Biro Pers, saya kan bukan yang ngatur ya.
Pembahasan yang paling detail tadi apa, Pak? Bisa dielaborasi dikit bahasan yang paling detail tadi Bapak singgung.
Salah satunya.
Ya, bagaimana menciptakan atau membuat event-event yang menarik.
Punya daya saing internasional dan lain sebagainya begitu.
Berapa menit Pak tadi Pak di dalam?
Pak, satu-satu atau ber...
Ngobrol-ngobrol. Maksudnya ngobrol yang lain-lain tuh yang ada hubungannya sama itu, sama kementerian.
Kalau soal itu sih.
Kalau udah jadi.
Ya nanti diumumkan.
Resign ya segera dong.
Kan itu udah ada aturannya.
Bukan belum jelas.
Iya, bukan belum jelas.
Nanti kan akan diumumkan.
Ya, kita lihat saja apakah sanggup.
Apa tidak, karena kan.
Belum pernah ada dalam.
Pemerintahan, tapi yang penting kan.
Yang utama kan niat baiknya dulu.
Semangatnya itu. Optimis nggak kan menghidupkan lagi industri kreatif.
Lalu berkaitan juga dengan regulasi dan sebagainya, artinya kan ada hal-hal yang tidak inilah ya, bertentangan seperti itu. Gimana? Optimis?
Nggak nanti misalnya.
Yang penting harus optimis ya.
Ya, secara teknis.
Mesti dibicarakan bagaimana gitu ya. Gitu.
Yang penting harusnya mundur. Ya.
Nggak tahu sebelum.
Sudah.
Kan tadi saya udah bilang.
Nanti kan akan diumumkan.
Ya, makasih ya semua.